Udah, ntar tahun diri deh.
Ayo penasaran nih, Bang.
Ntar kalau abang ngomong pada kagak percaya lagi.
Deh, biar tahu sendiri aja deh.
Udah dah, saya permisi aja.
Gue gak hubungan dengan juga.
Ntar lu lihat dulu rumahnya, cocok apa kagak.
Yang penting gak jauh dari rumah lo.
Lagian ini kan cuma sementara.
Iya, itu udah gue pikirin.
Masih jauh. Rumahnya mana?
Enggak, tuh depan tuh udah deket tuh.
Pak depan berhenti ya, Pak ya.
Udah ya turun yuk, lihat yuk.
rumah siapa nih
Lu demen kan?
Lan.
Ya gue pasti demen lah.
Ngerayunya bisa bener.
Pantes aja si Ainun bisa takluk.
Makin mesra aja dia berdua.
Gue udah tahu sekarang.
Di mana lo berdua selingkuh?
Udah jalannya lompat-lompat.
Lo pada berisik lo siang-siang.
Tumben Bang Dhani nanya.
Biasanya paling tahu semuanya.
Lo tau gak?
Kalau menurut saya sih paling udah di rumahnya, Bang.
Dia kan DRS.
Di rumah saja.
Nah, pakaian lu rapi loh.
Kawan saya minta dibikinkan estimasi biaya.
Insya Allah kalau tendernya gol.
Saya bisa mulai bekerja di proyek itu.
Oh, berarti belum kerja lo.
Emangnya Bang Dhani ada kerjaan buat Bang Mawi?
Kalau lo mau jadi tukang cuci piring di warung gue sih.
Ya itu kalau lo mau aja sih, Wi.
Terima kasih, Bang.
Saya permisi dulu, takut terlambat.
Bye.
Kesian kan perasaannya Bang Mawi.
Ya tapi tidak jadi tukang cuci piring juga, Bang.
Ya namanya keluarga ya.
Itu kudu kerja meskipun gajinya kecil ya.
Daripada jadi pengangguran.
Mesti ngurusin nafkahin bini.
Kalau bini kagak dinafkain.
Ntar lo juga tahu diri dah.
Emang siapa yang lakinya pengangguran?
Oh, aku tahu, Li.
Satu-satunya pengangguran di sini ya kamu.
Lu tuh ah.
Gue kan belum punya bini.
Gimana sih lu?
Tapi pengangguran kan?
Sama sama lu.
Bilangin.
Udah, beresin.
Pasti mau beli soto lagi.
Eh, bukan buat Shelby, Po.
Babe makannya dua porsi.
Babe makannya banyak sekarang.
Au deh, Pok.
Satu porsinya buat lu kan?
Mau pesan soto, Pak?
Cuma mau ngingetin Pok Encum.
Besok ada pengajian bulanan di masjid.
Kalau ada yang gantiin ayah jaga warung ya, Pok.
Sekalian Pok Selby.
Gak bisa gue kayaknya besok tuh.
Gue sibuk banget.
Sekali-kali dateng napa?
Kagak datang melulu, payah tembem.
Gak mau ngaji.
Ngurusin salon melulu.
Orang ngaji belum tentu jadi perempuan soleha.
Emang ada yang kayak gitu?
Sering ngaji sama sholat ke masjid.
Tapi kagak pernah ngasih duit sama bininya.
Jadi aja bininya itu selingkuh sama orang lain.
Udah, ntar tahun diri deh.
Ayo penasaran nih, Bang.
Deh, biar tahu sendiri aja deh.
Ya, gimana sih ngomong selingkah, selingkuh, selingkah, selingkuh.
Udah dah, saya permisi aja.
Gak hubungan dengan juga.
Ayo udah debak nih orangnya, Bang. Ih. Siapa, Bang?
Kan tadi abang bisik-bisik.
Semua data estimasinya.
Ada di dalam sini.
Kira-kira yang bisa jadi kekuatan kita apa ya, Bu?
Di situlah kekuatan kita.
Dan gue yakin sekali di segmen itu kita akan menang.
Tolong kamu siapin semua data ya.
Terus taruh di meja saya aja.
Baik, Bu, saya permisi.
Terus, terus, Wi.
Semuanya baik baik aja.
Tapi lo kan udah lama gak kerja, Wi.
Ini gue masih sendiri.
Lu kan udah punya tanggungan.
Bayangin aja gue males.
Kalau memang lo ada keperluan yang mendesak.
Ya, lo jangan sungkan-sungkan ngomong sama gue.
Insya Allah pasti gue bantuin.
Terima kasih, Nit, sebelumnya.
Tapi gue masih ada kok.
Gue masih punya sedikit tabungan.
Lo gak usah pikirin gue.
Gue tuh kenal sama lo dari zaman kuliah.
Jadi gue bisa bedain.
Serap-serap banyak pikiran gimana gitu.
Enggak, Nit, enggak. Mungkin.
Gue sedikit kecapean itu aja.
Gue tahu proyek ini.
Maksudnya belum jadi duit.
Tapi insya Allah ini jadi rezeki, Wi.
Kalau memang lo ada keperluan.
Ya, kantor ini kan punya kas.
Gak apa-apa lo pakai aja dulu.
Nanti kalau memang lo udah ada duitnya.
Anita, sekali lagi terima kasih.
Lo gak perlu mikirin gue.
Gue masih ada kok.
Dan gue tahu.
Kita itu membutuhkan biaya yang cukup besar.
Sebelum proyek ini berjalan.
Yang penting gue udah nyampein sama lo.
Yang gue bisa bantu, insya Allah gue bantu.
Kasih.
Proyek yang kita mau kerjain ini jadi rezeki ya.
Buat lo.
Buat anak lo, buat bini lo.
Insya Allah kita saling mendoakan.
Ainun pasti selingkuh sama laki-laki itu.
Kalau gue bisa ngasih duit banyak ke dia.
Mungkin dia mau ninggalin si Mawi terus kawin sama gue.
Tapi gue sendiri lagi kagak punya duit banyak.
Jun kan belum.
Duit apaan, Jun?
Celengannya Encun, Bang, bakal naik haji.
Hari gini udah nyimpen duit buat naik haji.
Seneng gue denger.
Kok ayamnya dibawa, Cun?
Takut disambar musang, Bang.
Jun, lo baik banget dah sama gue.
Lo ngasih jalan sama suami lu buat bantuin si Ainun.